Google didenda 270 juta US dollar atau setara 3,86 triliun rupiah.
Google harus mengubah model bisnis iklannya buntut dari penyelesaian anti-monopoli dengan regulator Perancis.
Google juga menghadapi beberapa tuntutan atas tudingan perilaku anti persaingan di negara asalnya, Amerika Serikat.
Senasib Facebook, pemain raksasa lainnya dalam periklanan digital, sedang diselidiki secara terpisah.
Oleh regulator Uni Eropa atas klaim bahwa penggunaan datanya memberikan keuntungan yang tidak adil dalam bisnis.
Otoritas Persaingan Prancis mengatakan telah mendenda Google karena menyalahgunakan kekuasaannya di pasar untuk iklan online.
Dan merugikan platform serta penerbit saingan.
Google memberikan perlakuan istimewa kepada Google Ad Manager, platform pengelolaan iklannya untuk penerbit besar.